Kantor Kementerian Agama Kota Bandung, Jawa Barat membuka pelayanan satu atap.
Bagi warga yang mendaftar sebagai calon jemaah haji.
Dengan pelayanan satu atap, warga dapat terdaftar sebagai calon jemaah haji.
Hanya dalam waktu 1 jam.
Pelayanan pendaftaran calon jamaah haji satu atap ini dimulai sejak tanggal 28 November 2016.
Di kantor Kementerian Agama Jalan Soekarno-Hatta, Kota Bandung.
Warga yang datang dengan membawa uang tunai sebesar 25 juta.
Dan kelengkapan administrasi langsung dapat dilayani untuk bisa mendapatkan nomor validasi dari bank.
Selanjutnya calon jamaah haji bisa langsung melanjutkan proses pendaftaran.
Pada petugas penyelenggara haji dan umroh di lokasi yang sama.
Setelah di sesi haji, berkas pendaftaran hajinya diserahkan.
Dan dilakukan pemeriksaan dan sudah dianggap valid sesuai.
Baru dilakukan untuk sidik jari dan pemotongan.
Yang setelah itu kemudian berkasnya diserahkan kepada kepala seksi haji.
Untuk ditandatangani SPPH-nya.
Dengan sistem pelayanan satu atap, warga dapat terdaftar sebagai calon jamaah haji.
Dalam waktu 1 jam.
Semua prosesnya dilakukan di kantor Kementerian Agama.
Warga yang menyetorkan uang di bank di luar kantor Kementerian Agama.
Jika sudah ada nomor validasi dan persyaratan yang lengkap.
Juga dapat dilayani dengan cepat.
sekarang juga tinggal ditandatangani apa ya
Sampai saat ini, jumlah calon jamaah haji Kota Bandung yang terdaftar

Dengan kuota keberangkatan 1.731 jamaah per tahun.
Jika mendaftar saat ini, butuh waktu 17 tahun untuk bisa berangkat ke Tanah Suci.
Menunaikan ibadah haji.
Robi Sofwan Amin, Bandung.